Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa akan mengajukan surat pengunduran diri kepada Presiden Selasa sore ini.
Rencananya Khofifah akan mendaftar menjadi calon gubernur Jawa Timur besok.
Dengan dukungan Partai Demokrat, Golkar, P3, Hanura, Nasdem, dan PKPI,
Khofifah yang berpasangan dengan Bupati Trenggalek Emil Dardak akan mengikuti Pilkada Jawa Timur.
Dan mohon untuk mengikuti proses kontestasi sekaligus jika sudah ditetapkan sah menjadi calon gubernur, kami mohon diizinkan untuk mengundurkan diri dari keanggotaan kabinet. Intinya gitu sih. Sementara itu, tim pemenangan Khofifah Indar Parawansa
Dan Emil Dardak Selasa siang menemui KPU Provinsi.
Jawa Timur untuk menyampaikan.
Menyampaikan kesiapan mendaftar pasangan Khofifah Emil besok pagi. Tim ini diperkuat dengan bergabungnya.
PAN dalam koalisi partai.
10 orang tim pemenangan pasangan Khofifah Indar Parawansa Emil Dardak.
Mendatangi kantor KPU Jatim atau Jawa Timur Selasa siang. Ditemui Ketua KPU Jatim Eko Sasmito, tim
Pemenang Khofifah Emil memastikan mereka akan mendaftar Rabu pagi. Berkas-berkas administrasi Khofifah Emil.
tim pemenangan hovifa indar parawansa dan emil dardak
Yang telah mendapat dukungan 5 partai, yakni Golkar, Demokrat, Nasdem, Hanura, dan P3 ini.
Semakin kuat dengan bergabungnya Partai Amanat Nasional dalam koalisi.